Bentar, Mas. Saya ingat-ingat dulu. Jangan lagi, Mas. Ojak. Mas.
Hari ini mau ke mana? Mau ke rumahnya Pak Banu.
Abang udah kasih tau si Amin.
Siap siap kali aja abang balik lagi ngojek.
Bubur kacang hijau dari si Amin.
Taruh mangkok dah.
Sekarang tanggal
Kok cuma nasi?
Kita makannya cuma dengan nasi doang.
Ibu bikinnya semalam.
Nyuruh-nyuruh Sapri ke rumah Ani lagi.
Mau ngejar ayam.
Pur, kamu teh kenapa sih?
Dari tadi cemberut aja.
Temen akrab lu tuh.
Temen sekampung lu.
Pur, Kang Amin tuh bukan teman sekampung.
Dia kan orang Bandung, kalau saya orang Sukabumi.
Gue gak mau tahu.
Tiap kali gue ada urusan sama Ineke, dia selalu nongol.
Kemarin gue beli nasi kebuli, dia malah enak-enakan makan bakso sama Ineke.
Terus kenapa keselnya sama saya tuh?
Salah saya apa, Pur?
Kok lu kesannya belain dia?
Dasar lu musuh dalam selimut.
Eh, kalau lagi kesel jangan bawa-bawa selimut.
Purno. Purnomo. Sabar ya, Tis.
Bur. Cang ijo. Bur. Cang ijo.
Bang, bubur ayam ada?
Bubur sumsum.
Ini gerobak bubur kacang hijau kan?
Gak mau ah, maunya bubur ayam.
Ini ibu bikin dua macam.
Satu indak pedas.
Ini kan memang yang pedas, Pak.
Tapi pedes banget.
Buburnya satu lagi ya.
Tadi masih kurang.
Bubur gue enak kan?
Yang tadi disita.
Bubur kacang hijau sama ketan hitam itu.
Lebih bagus daripada nasi.
Bapak saya nggak pernah bilang begitu.
ja falar kaceran nitatinga
Ojak mau berhenti dari kerjaannya.
Iya, jadi sales teh susah.
Rumahnya sebelah mana?
Jalan lagi, Mas.
Hari ini mau ke mana?
Mau ke rumahnya Pak Banu.
Sekalian mau closing.
Aku boleh ikut nggak?
Kamu rapi banget.
Bukan mau ke mana.
Tapi baru pulang.
Abis wawancara SPG pameran motor bulan depan.
Pamerannya gede loh.
Mas Pur ke sana aja.
Barangkali mau ganti motor.
Ineke pergi dulu ya.
Mas? Gebetan gue.
Kenapa? Nggak percaya?
Nyampe. Kasih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Emak mau ke mana? Mau ke pengajian. Bu Nur.
Mau ke mana? Mau ke warung, Mak. Mau beli garam.
Istrinya si Amin, terus lu lapor.
Dasar lu musuh dalam selimut.